Ekspresi mencintai Indonesia kerap kita lihat dari orang asing lewat beragam atraksi.
Termasuk apa yang dilakukan oleh sejumlah mahasiswa asal Jepang.
Pekan lalu para mahasiswa yang berasal dari Universitas Chuo Jepang mengamen di depan Museum Fatahillah Jakarta.
Lagu Indonesia apakah yang mereka nyanyikan? Kita simak liputan yang berikut ini.
Warga yang sedang beraktivitas di depan Museum Fatahillah Jakarta dikagetkan dengan kehadiran 27 mahasiswa Jepang.
Mereka muncul di tengah keramaian dan melantunkan lagu Indonesia Pusaka.
Kehadiran mahasiswa Universitas Chuo jurusan Kebijakan Publik ini sontak menjadi pusat perhatian dan ada pula yang ikut bernyanyi dalam kelompok.
Bagus lah, otomatis maksudnya dia respect gitu sama Indonesia ya, gitu aja.
Ya, salut aja sih bisa nyanyiin lagu Indonesia.
Respon ini memang yang diharapkan dari kumpulan mahasiswa ini.
Mereka melakukan eksperimen dalam mata kuliah antropologi bahwa masyarakat Indonesia sangat menjunjung toleransi.
Terbukti semua orang menyambut dan ikut bernyanyi bersama.
Karena ini salah satu pengalaman yang luar biasa menurut saya.
Kalau orang asing menyanyikan lagu.
Di Jepang, di lapangan seperti ini, mungkin mereka tidak diterima seperti ini.
Ini adalah salah satu sangat baik di Indonesia.
Inilah yang orang Indonesia harus ketahui.
Para mahasiswa merasa senang dan tersanjung dengan pengalaman yang mereka dapat.
Kita belajar tentang kebudayaan Indonesia termasuk bahasa.
Karena kami mengira Indonesia mempunyai nilai yang sangat berharga.
Saya melihat salah satu bukti ini ketika.
Mempunyai lagu Indonesia Pusaka.
Kami merasa diterima begitu baik.
Indonesia tanah air beta.
Selain mengamen, para mahasiswa ini juga akan melakukan studi banding ke Kementerian Agama dan universitas di Indonesia tentang kebinekaan.
Reza Ramadan, Jakarta.
jangan lupa untuk berlangganan